Salat Idul Adha yang digelar Senin pagi di Masjid Istiqlal Jakarta menyisakan sampah yang berserakan.
Sampah terdiri atas plastik kresek dan juga koran yang digunakan jemaah sebagai alas.
Salat Idul Adha di Masjid Istiqlal berlangsung hikmat, memiliki kapasitas hingga 200 ribu anggota jamaah.
Membuat Masjid Istiqlal tidak pernah sepi pada momen peribadahan besar seperti ini.
Namun masalah klasik yang selalu terjadi adalah sampah yang ditinggalkan.
Sampah koran dan juga plastik pembungkus sepatu dibuang begitu saja di halaman masjid.
Padahal panitia telah menyediakan tempat sampah yang tersebar di berbagai sudut.
Hari sebelumnya ya, H-2, H-3, sering kami ingatkan ke masyarakat bahwasanya masyarakat atau warga ibu kota yang ingin
Sholat Idul Adha di Masjid Istiqlal, bagi yang membawa koran atau yang membawa kantong kresek.
Agar setelah selesai sholat Id.
Kantong kreseknya dikantongin, apa dimasukin ke dalam tong-tong sampah yang sudah kami siapkan.
Tetapi kenyataannya masih aja ada kesadaran masyarakat masih sangat rendah sekali ya.
Tetapi petugas kami itu memang sudah standby ya.
Begitu usai jamaah sudah mulai sepi, mereka langsung bekerja.
Memungut dan mengambil sampah-sampah koran, tikar bekas, dan lain-lain.